Anda masih bersama kami, ada speedboat jurusan Jailolo, Kabupaten Halmahera Barat.
Ternate yang terbakar tidak jauh dari pelabuhan Jailolo.
6 orang dinyatakan tewas dan 2 lainnya masih dalam pencarian tim Basarnas Maluku Utara.
Sementara 37 penumpang lainnya berhasil selamat.
Speedboat Bintang Fajar yang membawa 45 penumpang ini terbakar sekitar 500 meter.
Dari Pelabuhan Jailolo, Kabupaten Halmahera Barat, Maluku Utara.
Upaya penyelamatan dilakukan oleh speedboat lain yang berada dekat speedboat yang terbakar.
Diduga kebakaran terjadi karena ada percikan api di salah satu mesin speedboat yang mati.
Kejadian itu membuat para penumpang panik.
Api semakin membesar setelah menjalar ke salah satu jerigen yang berisi bahan bakar.
Demi menyelamatkan diri, banyak penumpang yang nekat terjun ke laut.
Dari 45 orang penumpang, 6 orang meninggal dunia dan 37 penumpang lainnya selamat.
Sementara dua penumpang lainnya masih dalam pencarian tim Basarnas.
Para korban yang selamat langsung dibawa ke RSUD Jailolo, Halmahera.